Tenan nih, baik banget, gemes. Gemes akeh, Pak. Aduh, sakit, Bu.
Balik, malu ntar nungguin kolaknya tuh. Ntar ah, Pak Haji, saya males di rumah.
Dih, mau ke mana? Lele Pak Haji ke masjid, bukan ke masjid, Ji. Iya. Gua ogah. Gua buka puasanya di rumah aja. Bagus.
Udah, jadi agak ganggu gua lagi ceramah kultum. Iya. Lu mau ngasih kultum? Iya dong. Bisa? Bisa dong. Makanya datang.
Tis, lo buka puasa di mana ntar? Belum tahu, Jak. Bapak saya belum bilang apa-apa.
Pur, beli cendol dong. Kita buka puasa di masjid yuk. Wow.
Eh, gua ngajakin lo berdua buka puasa di masjid sambil dengerin Haji Murad. Emang
Haji Murad mau ngapain? Dia mau ngasih kultum.
Rod, lu mau ceramah ngapa ngasih tahu si Sodik? Emang apa? Emang apa? Ntar dia
Datang baru tahu rasa lu. Bener juga lu, Im.
Memang kenapa gitu? Padahal mah nggak apa-apa tuh, Bel. Lebih banyak orang, lebih bagus.
Lebih banyak orang, gue makin gugup.
Si Indro ke mana ya, Det?
Biasanya udah nongol. Jangan-jangan bininya minta macam-macam lagi kali ya?
Minta jumba kali. Masa bulan puasa minta jumba? Bukan jumba yang itu. Emang ada
Zumba yang lain? Ada. Zumba, Zumba. Apaan Zumba Zumba, Det? Itu yang di laut. Zumba, Zumba.
Hah? Beneran itu, Mbak? Oh, yowes, ya sudah kalau begitu, Mbak. Terima kasih, matur nuwun ya, Mbak. Gimana?
Bu? Ibu tadi kayak nyalain kompor ya, Pak? Sek, sek, sek, Pak. Ibu tak matiin kompor dulu. Kompor apa toh, Bu?
Sendalnya masih sedikit nih. Ulu, ulu, memangnya kenapa, Beh? Berarti yang hadir masih sepi. Bener juga loh.
Pak Haji, kirain nggak jadi datang. Silakan masuk, udah ditunggu. Iya.
Minta cendol satu.
Belum buka, Bang.
Lo belum buka jualan.
Belum buka puasa maksudnya, Bang.
Gua juga tahu.
Sekarang belum beduk.
Gua cuma minta bikinin doang.
Buka puasa bersama ya? Iya.
Kamu nggak puasa.
Puasanya setengah hari doang ya.
Alia puasa sebulan penuh.
Tapi tadi katanya nggak mau buka puasa.
Alia ke masjid bukan cuma mau buka puasa aja.
Mau ngeliat Engkong Aldo ceramah.
Alia mau bareng?
Mau ketemu Bagas dulu.
Apaan sih, Rod?
Kok udah dirapihin, Pak Haji?
Lu mau nambah kolak lagi?
Saya cuma dua doang, Pak Haji.
Yang satu buat emak, yang satu buat bapak.
Gue mau dengerin ceramahnya si Murad.
Ibu jadi ikutan bazarnya?
Iki kolaknya tak bagi tiga ya, Pak.
Ibu sudah telepon temennya ibu belum?
Ibu jadi ikutan bazar?
Kata Bu Asti, standnya itu udah penuh.
Jangan dulu diminum, Din.
Gua udah tahu.
ya kan pak

Ngapain, Din?
Sibuk megangin es.

Jak, Haji Murad bisa ceramah nggak?
Bisa. Tadi udah beli buku kultum.
Pur, Jak, untung bukan bapak saya yang ceramah.
Kalau bapak saya mah udah pasti nggak bisa.
Tis, bukannya dia suka nyeramain lu?
Itu mah nyeramain ke anaknya.
Man, kalau kata orang dulu, kalau kita bohong, bakal kena api panas di neraka.
Apanya yang kena api, Det?
Di sini gua juga sibuk parkiran.
Terus, terus.
Motor parkir di sini.
Ngapain sih? Terus-terus, saya kan nggak bawa motor.
Bang, cendol dua, Bang.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.